Tempat pembuangan sampah Supiturang, Kota Malang, Jawa Timur, Rabu siang mengalami longsor.
Akibatnya satu orang pemulung yang sedang mencari rongsokan tertimbun sampah.
Hingga Rabu sore, korban tertimbun belum ditemukan.
Tim SAR dibantu warga.
Rabu siang terus melakukan pencarian terhadap Agus, 45 tahun, warga Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Agus tertimbun longsoran sampah saat memulung di tempat pembuangan sampah akhir Supiturang.
Tim SAR melakukan pencarian dengan menggunakan alat manual lantaran curamnya medan sehingga tidak memungkinkan alat berat untuk masuk.
Peristiwa bermula saat Agus bersama seorang rekannya sedang memulung di gundukan sampah setinggi 15 meter.
Tiba-tiba gundukan sampah tersebut longsor dan menimpa keduanya.
Beruntung rekan korban yang bernama Miskan dapat menyelamatkan diri.
Sementara korban tertimbun sampah dan hingga Rabu sore belum ditemukan.
Waktu itu Bapak dengan korban lagi ngapain di situ?
Waktu sebelum kejadian ada angin kencang atau gimana sih?
Menurut pengelola, pihaknya sudah memperingatkan pemulung untuk tidak memulung di tempat yang rawan longsor.
Namun beberapa pemulung nekat memulung di tempat yang rawan.
Ini permasalahan kita bersama ya.
Selain karena keterbatasan lahan yang di TPA, ini satu-satunya tempat pembuangan sampah saya.
Yang sebenarnya ini adalah dulu hasil pasif.
Yang sudah tinggi posisinya.
Tapi karena memang keterpaksaan saya harus buang lagi, nata lagi.
Sebenarnya para pemulung sudah kita ingatkan bahwa daerah sebelah sini memang daerah yang rawan longsor.
Pencarian terhadap korban akan dilanjutkan pada Kamis pagi.
Pencarian akan dilakukan dengan mengerahkan lebih banyak personel dan menggunakan alat manual.